Sementara dalam sebuah lembaga survei, nama Wali Kota Surabaya tiba-tiba masuk dalam bursa cawapres bersama sejumlah tokoh nasional lainnya.
Menyikapi hal ini, Tri Rismaharini secara tegas menolak dicalonkan sebagai calon wakil presiden.
Risma mengaku tugas wakil presiden sangat berat.
Hasil penelitian lembaga survei Litbang Kompas menyebutkan, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini masuk dalam bursa cawapres untuk mendampingi Jokowi dalam Pilpres 2019 mendatang.
Bahkan dalam penelitian tersebut, elektabilitas Risma.

Menanggapi hasil ini, Risma secara tegas menolak mencalonkan ataupun dicalonkan sebagai calon wakil presiden.
Risma menilai menjadi seorang wakil presiden tentunya akan mengemban amanah yang sangat berat.
Selain itu, Risma juga tidak pernah berambisi untuk menjadi wakil presiden.
Sebagai contoh, dia tetap menolak dicalonkan.
Sebagai gubernur DKI, meskipun dirinya mendapat dukungan dari 10 partai.
Yang perwakilannya sempat menemui Risma saat berada di Hong Kong.
Wahyu Pratama, Surabaya.